Presiden Joko Widodo bersorak gembira saat pemain tim nasional Indonesia berhasil mencetak gol dan memastikan kemenangan atas tim Thailand.
Tak sendiri, Presiden Joko Widodo juga didampingi putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka dan sejumlah Paspampres.
Pak, Indonesia menang, Pak, 5-2, Pak.
Usai merayakan kemenangan, Presiden yang sedang dalam kunjungan kerja ke Sumatera Utara mengajak sejumlah menteri dan gubernur untuk makan durian bersama.
Karena Indonesia Thailand 5-2.
Yang saya sampaikan kemarin kan, mental pemenang.
Itu memang kelihatan sekali ada.
Presiden Jokowi juga menjanjikan hadiah untuk para pemain timnas U22.
Sebuah momen penuh haru juga dibagikan Ketua PSSI Erick Thohir saat masuk ke lapangan dan memberi selamat kepada pemain timnas U22.
Dalam video ini, Erick Thohir menyapa dan menyalami sejumlah pemain.
Buat ke depan kita harus lebih.
Seperti Beckham Putra, Ilham Rio Fahmi.
Bagas Kava, dan Marcelino Ferdinand.
Tapi buat ke depan kita harus lebih.
Lebih berjuang lagi, lebih bagus lagi.
Kita mau lebih tinggi lagi tingkat kita.
Pada akhir video terdapat momen pertemuan Erick dengan pelatih Indra Syafri.
Keduanya terlibat perbincangan tentang momentum kebangkitan sepak bola Indonesia.
Momentum kita bangun sepak bola Indonesia ya.
Allah, amin ya Allah.
Kita bersatu, kita saling menguatkan untuk sepak bola Indonesia.
Dalam caption di akun Twitternya, Erick Thohir menuliskan
Mei nanti bangsa Indonesia akan memperingati Hari Kebangkitan Nasional.
Tepat hari ini, Timnas Indonesia menunjukkan apa arti bangkit yang sesungguhnya.
Euforia juga ditunjukkan supporter timnas Indonesia di tanah air.
Mereka tumpah ruah membadati kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat.
Untuk merayakan kemenangan 5-2 atas Thailand pada Selasa malam.
Kibaran bendera merah putih hingga yel.
Yel kemenangan bergema dari para supporter.
Bahkan tak sedikit yang menyalakan flare sebagai bentuk kebahagiaan mereka.
Atas penantian selama 32 tahun ini.
Guna mengantisipasi terjadinya hal-hal yang tak diinginkan.
Aparat gabungan kepolisian, TNI, Dishub, dan Satpol PP.
Disiagakan di lokasi untuk mengamankan jalannya aksi supporter tersebut.
Konvoi kemenangan dirayakan sekelompok pemuda di daerah Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Mereka berharap timnas U22 terus meningkatkan kualitas.
Untuk mengharumkan sepak bola tanah air di kancah dunia.
Wah ya mantap lah ya, semoga ke depannya tambah maju lagi persepak bolaan Indonesia.
Salut banget sih sama Indonesia, dari dulu pun aku salut banget sama Indonesia.
Ya, harapannya semoga Indonesia lebih maju.
Medali emas sepak bola Indonesia di ajang SEA Games ini merupakan penantian selama 32 tahun.
setelah terakhir kali mendapatkannya pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Tim Liputan CNN Indonesia.